Presiden Joko Widodo melakukan peletakan batu pertama pembangunan jalur ganda kereta api jurusan Bogor-Sukabumi segmen Cigombong Cicurug pada 15 Desember.
Jalur ini diharapkan dapat menarik minat wisatawan untuk berkunjung ke Sukabumi, Jawa Barat.
Pembangunan jalur kereta senilai 2 triliun rupiah ini menambah akses menuju Sukabumi setelah pembangunan jalan tol Bogor Ciawi Sukabumi atau Bocimi.
Hambatan karena masalah pembebasan lahan membuat acara peletakan batu pertama yang direncanakan 10 November diundur menjadi 15 Desember.
Pembangunan ini diharapkan dapat mengurai kemacetan yang selama ini terjadi di ruas Bogor Ciawi, Sukabumi.
Pembangunan ditargetkan selesai pada 2025.
Bisnisnya banyak, kemudian potensi pariwisatanya besar sekali. Kalau tidak ditunjang oleh transportasi yang baik, ya produk-produk itu tidak bisa keluar dengan daya saing yang baik. Kemudian pariwisata, banyak tempat-tempat yang sangat eksotis, potensial, cantik, indah, tapi Potensial, Pak ya.